Adapun pasangan nomor urut 2 sekaligus calon gubernur DKI Jakarta petahana.
Nyaris tidak menggelar kegiatan kampanye yang berarti hari ini.
Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat bahkan.
Masih melanjutkan safari ke sejumlah kota di Jawa Timur.
Pada Jumat pagi ini Jarod berkunjung ke pesantren Sains Tebu Ireng.
Jombang, Jawa Timur untuk bersilaturahmi dengan pengasuh pondok pesantren.
Gus Solah atau Salahuddin Wahid sambil memberikan motivasi.
Wakil Gubernur Jakarta petahana ini mengaku membuka peluang bagi para santri.
Pondok Pesantren Tebu Ireng untuk bekerja atau magang di Balai Kota DKI.
Namun dalam kunjungan sekitar satu jam tersebut,
Ia menolak membicarakan soal pilkada DKI Jakarta.
Ini murni ziarah kunjungan ya dalam rangka Hari Pahlawan ya. Jangan dicampur adukan lah. Sekali-sekali selalu dengan pilgub-pilgub. Katanya santri di sini boleh mau diajak magang di balai. Boleh kan? Kita kan membuka diri, mereka-mereka yang bagus ya direkomendasikan itu boleh magang.
Kita terbuka, ya. Siapa saja boleh, tapi tadi saya sampaikan dengan proses.